Ya, masih terkait hal ini, pada 16 Maret lalu Direktorat Tindak Pidana Ekonomi dan Khusus Bareskrim Polri
Meringkus sindikat pemalsu uang dan menangkap 6 orang tersangka.
Masyarakat perlu berhati-hati dalam melakukan transaksi dan mengenali ciri-ciri uang asli agar tidak tertipu.
Berikut adalah tipsnya untuk Anda.
Sindikat pengedar uang palsu sering menyasar para pedagang di pasar tradisional.
Proses transaksi di pasar yang berlangsung cepat serta kurangnya kewaspadaan sang pedagang.
Membuat uang palsu dengan mudah beredar.
Sejumlah pedagang di pasar tradisional pun mengaku pernah menjadi korban uang palsu. Ceritanya ada orang belanja, cuman setelah dia ini pergi, nah kita dari kainnya apa dari kertas lain ini agak halus kayak ada tepungnya gitu.
Cuma sedikit. Jadi kan kita nggak ada alatnya yang itu yang buat bedain uang palsu. Ketawanya pas orangnya udah pergi. Nah, ini orangnya begini ya, kita kan nggak tahu pas orang lagi rame belanja, 3 orang, 4 orang, terus ada juga dia ikut mungkin belanja gitu ya. Nah, dikasih duit, kita kan yang namanya rame sendiri kan buru-buru aja kan, hitung duit langsung masukin gitu. Udah 3 kali loh saya dapat uang palsu itu. Agar masyarakat tidak tertipu mendapatkan uang palsu, ada cara khusus untuk mengenali uang rupiah asli.
Dengan menghafalkan ciri-ciri uang keluaran baru,
Masyarakat bisa membedakan mana uang asli dan mana yang palsu.
Tanpa harus menggunakan alat khusus.
Hanya nih untuk masyarakat awam itu bagaimana cara membedakan uang rupiah asli dengan yang palsu?
Kasat mata ya? Iya, betul. Sebenarnya ada tiga hal yang utama ya. Pertama kita lihat dari ini. Jadi ini ada dua garis sejajar.
Mana ini dipakai juga buat bagi yang tunanetra. Karena ini sebenarnya ada braille, jadi.

Ribu ada 3 garis sejajar, 10.000 4.
Dan 5.000 ada 5.
Begitu seterusnya sampai denom 1000.
Jadi bertambah. Itu yang pertama.
Yang kedua kita lihat dari ini perisai ini.
Perisai ini kalau digoyang gini ada dua warna.
Jadi ada warna.
Perunggu dan ada warna yang seperti green gitu ya. Seperti merefleksi gitu ya, Bu ya. Ini yang di sini.
Yang berikutnya adalah di sini nomor seri.
Nomor seri itu diyakinkan harus selalu sama angkanya.
Ini yang kelihatan kasat mata sama satu lagi watermark.
Watermark di sini ada kelihatan.
Kalau 100.000 itu WR Supratman.
Jadi dia kelihatan yang asli sama palsu biasa.
Yang dicurigai itu biasanya kalau gambarnya garisnya nggak bagus.
Selain beberapa ciri tersebut,
Perhatikan juga recto verso.
Atau gambar saling isi logo Bank Indonesia.
Yang ada di sebelah kiri uang kertas.
Logo di sisi depan dan belakang lembar uang.
Hanya bisa terlihat utuh bila diterawang.
Fitriah Sungkar, Jakarta.